Pertamina menjamin tidak akan terjadi kelangkaan BBM pada puncak arus balik 7 dan 8 Mei 2022.
Direktur Utama PT Pertamina Nicke Widyawati mengatakan,
Melalui Command Center Pertamina, pihak manajemen mampu memantau secara mendetail.
Ketersediaan BBM di seluruh SPBU nasional yang berjumlah 1.300.
Nicke menjelaskan, pada puncak arus mudik tingkat konsumsi BBM nasional meningkat hingga 41%.
Konsumsi Pertalite secara nasional yang rata-rata 75.000 sampai 76.000 kiloliter per hari.
Melonjak menjadi 120.000 kiloliter pada puncak arus mudik. Dan ini sekarang kita bersiap untuk arus balik. Kita prediksi peningkatannya nanti tertinggi itu 36%. Dan ini di arah sebaliknya. Dan bukan hanya di jalan tol, karena ini ketika jalan tol ini memberlakukan ganjil genap, maka kendaraan
Ini juga melalui Pantura, melalui jalur selatan, tengah.
Jadi artinya ini merata sehingga kita pun menambah lagi baik itu supply maupun infrastruktur untuk distribusi.
Dan alhamdulillah semua jalur, baik itu jalur mudik, jalur wisata, dan juga jalur-jalur yang rawan terjadinya bencana, ini bisa kita amankan.
Dirjen Migas Kementerian ESDM Tutuka Aryaji mengatakan,
Tugas Pertamina untuk mengamankan.
Mengamankan stok BBM saat arus balik lebih berat dibandingkan saat arus mudik.
Alhamdulillah arus mudik kemarin lancar sampai saat ini.
Pertamina betul-betul memenuhi apa yang ditargetkan ya, direncanakan yang berhasil.
Nah, sekarang tantangan kedua adalah arus balik ini.
Arus balik ini lebih berat dalam arti apa? Waktunya lebih pendek.
Jumlahnya mungkin sama.
Tadi sampaikan 3 kali, saya lihat sendiri juga SPBU ada yang 3 kali.
Dirut Pertamina Nicke Widyawati menjelaskan,
Daerah dengan tingkat konsumsi BBM tinggi adalah Jawa Tengah.
Sebagian Jawa Timur, Sumatera Selatan, dan Sumatera Utara.
Sisanya dikonsumsi oleh kereta api, kapal laut, dan pesawat.